Sejumlah jasad ditemukan di sekitar reruntuhan apartemen di Kharkiv, Ukraina.
Rusia menyerang kota terbesar kedua di Ukraina ini pada Selasa 1 Maret.
Kepala Administrasi Regional Kharkiv Oleg Sinegubov menyatakan,
Sedikitnya 11 orang tewas akibat pengeboman oleh pasukan Rusia.
Sementara penasihat Kementerian Dalam Negeri Ukraina Anton Herashchenko
Menambahkan 35 orang dilaporkan mengalami luka-luka.
Warga bergotong royong membantu tim penyelamat.
Mengevakuasi jasad korban dalam bangunan yang porak-poranda.
Ketakutan jelas terpancar di raut wajah mereka.
Tak ada yang mengerti mengapa Rusia menyerang warga sipil. Нас бомбят русские, мы все боимся. Причем мы? Мы простые, обычные люди.
Kepala Rumah Sakit Lokal Edward Rudenko mengatakan,
Anak-anak ikut menjadi korban luka dalam serangan ini.
Basement rumah sakit yang dijadikan tempat pengungsian.
Juga mengalami kerusakan akibat gelombang kejut. Раненые были, мы отправили раненых. В самой больнице были раненые, Конечно, конечно. Потому что весь подвал – это бомбоубежище. Это люди, которые вот там вот.
Serangan Rusia di Kharkiv sebagai terorisme negara.
Namun Rusia menegaskan operasi khusus ini.
Tidak bertujuan menguasai wilayah.
Dan hanya ingin menangkap apa yang mereka sebut.
Sebagai kaum nasionalis berbahaya.